Mama yang melindunginya.
tidak ada aja ya
Pa.
tidak ada aja ya
tidak ada aja ya
Ya, hati-hati ya sayang ya. Salam.
Buat papa mama kamu ya. Hati-hati, drive safe.
Andin, pelan-pelan. Ingat kandungan kamu.
Maaf mas, cuma aku masih panik aja. Aku takut papa kenapa-napa.
Saya tahu kamu panik.
Tapi kepanikan kamu itu tidak membuat apa pun menjadi lebih baik.
Ingat ya kandungan kamu ya.
Maaf Bu, mobil ambulannya sudah datang.
Iya, mas. Suami saya ada di dalam kamar. Boleh tolongin?
Iya, Ibu. Ibu tenang ya.
Mas, kamu boleh cepetan sedikit nggak?
Kan tadi kamu dengar sendiri mau bilang apa.
Nggak boleh ngebut ngebut.
Lagian kalau kempet-kempet juga bahaya, Din.
Udah gak usah panik ya.
Banyak-banyak doa aja ya.
Ya Allah, tolong jaga papa ya Allah.
Sehatkan papa, jangan ambil papa dari aku ya Allah.
Aku gak mau.
Ya maksud gue Om Surya kan mertua lo.
Coba lu cek deh kondisi dia gimana.
Gue jadi kepikiran kalau Om Surya tuh kayaknya susah banget terima kenyataan.
Kalau ternyata Elsa dalang dibalik semua ini.
Apa karena soal hacker itu ya?
Papa jadi stres karena terus kepikiran.
Bertahan ya, Pak.
Kamu harus bertahan.
Maafin Mama yang belum bisa jujur sama kamu.
Karena ini yang aku takutkan kalau aku jujur sama kamu, Pak.
Aku takut kamu gak kuat.
Kalau kamu tahu semua yang telah dilakukan oleh Elsa.
Dan mama yang melindunginya.
maafin aku pak

Tante Rosa, Tante Indira, kalau begitu saya langsung pamit duluan ya.
Karena saya ada di sini, situasi jadi kurang enak.
Saya juga masih agak canggung.
Angga, kamu dicek ya.
Tadi kan kamu habis ketumpahan sup panas.
Dicek apakah luka atau melepuh.
Dan jangan lupa diobatin ya.
Terima kasih, Tante, udah ingetin saya.
Saya duluan kalau gitu.
Hati-hati di jalan.
Tapi ini kesempatan aku untuk bicara lagi sama Angga.
Angga itu pria yang baik.
Semoga Indira terbuka hatinya untuk menerima Angga.
Karena Angga dan Michi saling mencintai.
Udah gak bisa.
Di luar sana terlalu banyak laki-laki yang jauh lebih baik daripada gua.
Lo bisa cari yang sepadan.
Seperti apa yang nyokap lo inginkan.
Bukan gua orangnya.
Gue gak tepat buat lo.
Ya.
Aku akan coba perjuangin semua ini.
Aku gak mau nantinya menyesal.
Udah melepaskan kamu tanpa mencoba berjuang.
Aku akan bikin mamaku ngelihat.
Arti seorang Angga buat aku.
Pasti kamu menginginkan yang terbaik untuk Michi.
Orang tua mana yang tidak menginginkan yang terbaik untuk anaknya?
Tapi aku rasa.
Dan he loves Michi very much.
Dia sangat mencintai Michi.
Kamu kan tahu aku ibu seperti apa.
Memaksakan pendapatku pada Michi.
Ini cukup berat.
Dan mantan napi.
Gak mudah buat aku, Ros.
Dia juga mantan napi.